Berdasarkan perhitungan dan riset Badan Informasi Geospasial,
Pekalongan di Jawa Tengah merupakan wilayah paling signifikan di pantai utara Jawa.
Yang mengalami penurunan daratan dalam 10 tahun terakhir.
Kecepatan penurunannya mencapai 5 hingga 11 cm setiap tahun.
Bahkan menurut Bappenas, daratan Pekalongan bisa mengalami penurunan hingga 20 cm per tahun.
Kalau air mulai masuk itu tahun 2012, terus puncaknya itu 2014 sampai sekarang.
Terus gimana tuh kondisinya waktu itu?
Waktu itu ya kondisi bertahap air setiap tahunnya tambah tinggi, tambah tinggi.
Akhirnya kan setiap tahun peninggian rumah.
Kalau untuk yang saat ini yang terbaru itu segini.
Sampai batas tembok itu.
Ada garis itu.
Kurang lebih sekitar 70 cm. Iya.
Kalau untuk surut lama.
Karena di sini kan air dari.
Kampung tidak bisa keluar ke sungai.
Karena tergantung dari pompa sedot.
Kalau antisipasi warga ya ditinggikan rumahnya.
Kalau setiap tahun, ya tidak mesti setiap tahun.
Karena kan ketika kita sudah meninggikan.
Meninggikan lagi kan.
Terkadang rumah juga sudah mentok, tidak bisa ditinggikan lagi.
Ini kan seperti saklar kan sudah pendek.
Kalau dulu kan jaraknya sekitar.
Ya, sekira sepinggang.
Kalau dengan sudah.
Tinggikan berarti pertama itu sekitar tahun 2014 itu tinggikan 40 cm.
Itu sekitar ya 50-60 cm.
Kalau pikiran pindah sih ada.
Cuman terbentur biaya.
Kalau di sini belum ada.
Sini masih bertahan semua.
Walaupun dalam keadaan kebanjiran.

masih ada yang berpengaruh
masih ada yang berpengaruh
Aku
masih ada yang berpengaruh
Nurdiansyah bukan satu-satunya warga Pasir Sari yang rumahnya tergenang.
Ketua RW 6, Habibi, mengajak saya berkeliling desa melihat kondisi rumah yang lebih menyedihkan.
Wah, ini rumah Pak Alimin ya.
Saya Pak RT Yogi dari CNN.
Ini dalamnya seberapa, Pak? Dalam?
Ini sebentar batas lutut. Selutut.
Kita mau lihat ke dalam boleh?
Ini sebenarnya tadi selutut ya?
Oh, kayaknya saya harus buka.
Ini berarti Bapak belum pernah meninggikan rumahnya?
Belum pernah sama sekali.
Belum pernah sama sekali.
Ini sudah berapa hari Pak air segini ini Pak?
Sejak tanggal 25 Desember mulai masuk sampai sekarang.
Loh, itu udah berapa bulan itu jatuhnya?
tiga bulan lebih lah
Air begini terus?
Sampai seberapa tinggi waktu air paling tinggi itu?
Berapa? Ada batasnya?
Ini ada batasnya sini. Sini.
Nah, ini yang kelihatan.
Waktu Desember itu segini ya?
Waktu kemarin Maret.
Maret setinggi ini, terus ini surutnya segini.
Surutnya segini, hari-hari biasa segini.
Ini kan kalau rumah lain itu kan memang agak tinggi, Pak.
Bapak ini berarti sama sekali belum pernah meninggikan rumah?
Belum pernah sama sekali.
Ini bangunan asli ya?
Asli ori ya, aslinya sejak dulu.
Dan setiap tahun atau hanya tahun ini aja kebanjiran, Pak?
Setiap tahunnya, kalau yang tahun 2017 saja itu dalam sini hampir 2 tahun tidak pernah surut.
Tidak pernah habis.
Nggak pernah habis.
nggak pernah habis
Berarti Bapak di mana tinggalnya?
Tidur di sini.
Oh ini Bapak modifikasi ya?
Ini kalau dilihat di dalam ini udah saking lamanya ada air.
Itu sampai ikan-ikan banyak di sini, Pak.
Ikan-ikan banyak, ular juga ada.
Ular juga ada. Oke, saya harus hati-hati kalau gitu, kalau ada ular.
Ini Bapak berarti kalau istirahat, ini naik ke sini?
Naik sini, dari sana.
Dari sana sama Ibu.
Dari sana sama ibu buat istirahat.
Nah Pak, ini kondisi kayak gini Bapak yang bikin betah, nggak pindah ke tempat yang lebih tinggi atau aman apa ini Pak?
Karena saya itu kerjanya sudah di sini. Nah, kerjanya sudah di sini, jadi ya saya bertahan di sini.
Cuman saya menunggu bantuan-bantuan dari pemerintah atau bedah rumah atau gimana lah buat meninggiin sini buat nggak banjir gitu.
Ratusan rumah di Pekalongan mulai dilanda banjir dan terendam sejak 2012.
Warga kehilangan ratusan hektar sawah, juga rumah. Tetapi mereka tetap bertahan di rumah yang tergenang.
Mereka yang mampu kemudian meninggikan dasar dan bangunan rumah.
Sebagian lainnya cuma bisa pasrah membiarkan rumah perlahan tenggelam.
Kadang-kadang kalau yang parah, paling parah itu drop dari laut sama hujan. Lah itu yang parah, Pak.
Karena seperti tsunami banjirnya. Orang-orang yang masyarakat sini itu yang nggak bisa meninggalkan rumahnya, ya itu tergenang.
Warga itu juga iuran bikin mesin sedot atau dopeng itu yang dari kapal itu.
Untuk itu iuran itu 3 RT. Nah, alhamdulillah waktu itu 3 RT itu ternyata bisa menanggulangi.
Tapi itu semua belum bisa menangani semua. Ternyata masih datang juga air rob sama banjir.
Upaya menghadang dan menghalau banjir, baik dari sungai dan rob dari laut, terus dilakukan.
Namun sifat daya tahan dan daya hadangnya masih terbatas juga sementara.
Kita lakukan penanggulan. Penanggulan.
Sebagai bagian daripada penanganan sementara dengan mengisi karung.
Dengan mengisi karung berisi tanah, kemudian kita pasang di bantaran-bantaran sungai yang limpas.
Di mana sungai tersebut mengakibatkan banjir.
Ya, meskipun tidak hujan di beberapa wilayah di Kota Pekalongan itu memang tergenang oleh banjir pasang atau rob.
Termasuk di wilayah Pasir Sari juga.
Bisa jadi terancam.
Kalau data yang paling lama tercatat itu kan sebenarnya 1897 saja sudah pernah banjir besar.
Tetapi untuk yang paling dominan dan memang berdampak signifikan mulai tahun 2009.
Kota Pekalongan senantiasa tergenang, terutama untuk yang rob, dan luasannya justru semakin tahun semakin bertambah.

yang tertekan pada jubilannya adalah mengendalikan pengelolaan dengan suku yang bulbarlangan
serta dengan superman
Seperti wilayah lain di pantai utara Jawa, Pekalongan membutuhkan dukungan berbagai pihak untuk menyelesaikan persoalan ini.
Masyarakat, pemerintah daerah, juga pemerintah pusat diharapkan terlibat mencari solusi yang tepat.
Tanggul laut raksasa Pekalongan memang telah dibuat.
Membentang sepanjang 7,2 kilometer.
Tanggul seharga 500 miliar rupiah ini menjadi andalan untuk menghalau rob.
Namun, tentu saja solusi ini bersifat sementara.
Karena gelombang laut masih bisa merangsek melalui sungai dan permukaan tanah.
Jika penurunan daratan terus terjadi.
Maka dibutuhkan lebih dari sekadar tanggul agar Pekalongan tidak tenggelam.
Kamu kelas berapa?
Dari kelas 1 sampai kelas 6 pernah upacara?
Olahraga di lapangan?
Desa Pantai Bahagia terletak di Muara Gembong.
Pesisir utara Kabupaten Bekasi, Jawa Barat.
Penurunan daratan juga terjadi di sini, setidaknya sejak tahun 2000.
Tidak sedikit lahan pertanian, perikanan, dan rumah yang rusak.
Terkikis banjir dan genangan rob.
Sebagian rumah sudah ditinggalkan pemiliknya.

Warisan terakhir dari orang tua.
Sama dengan banjir dan genangan air laut di desa ini.
Yang bertahan turun-temurun lintas generasi.
Sebuah sekolah tingkat dasar, Madrasah Ibtidaiyah Mansyaul Huda.
Menjadi salah satu bukti bahwa air laut tidak pernah pergi.
Dan betah mengenangi di Desa Pantai Bahagia.
Yang jelas, siswa-siswi sekolah ini tidak pernah merasakan serunya.
Kegiatan olahraga atau upacara bendera.
Karena lapangan dan halaman.
Sekolah mereka tidak pernah kering.
Ini di depan Ibnu ini apa sih?
Lapangan atau kolam?
Terusnya kena banjir terus jadinya jadi begini.
Jadi ya baik lumpurnya, baik lumutnya, sampah.
Dalam nggak sih ini?
Berarti kalau Ibnu mau olahraga di mana?
Di sini aja di atas.
Nggak bisa olahraga di lapangan?
Upacara kayak nggak pernah.
Kamu kelas berapa?
Dari kelas 1 sampai kelas 6 pernah upacara?
Olahraga di lapangan?
Jadi selama ini kalau ada kegiatan di mana?
Sini aja di teras.
Pengennya gimana Ibu?
Pengennya mah di sini biar rame-rame resep.
Orang ininya itu begini.
Itunya jadi kobakan udah.
Dalam gak sih, Nu?
pernah ada yang nyemplung nggak
Pernah kalau ngajinya bercanda, ntar suruh nyebur.
Oh gitu, dalamnya seberapa?
Sepaha ya, sedengkul ya.
Pak Abdul nih udah lama jadi guru sini, Pak ya?
Nah, ini Pak, lapangan sekolahnya ini kan udah nggak ada nih Pak.
Ada sekarang jadi lumpur atau mungkin kubangan air bekas rob segala macam.
Ini dulu ceritanya gimana bisa kayak gini, Pak?
Memang awalnya nggak separah ini.
Jadi memang dampak abrasi ini luar biasa ya.
Jadi yang memang awalnya 2005 itu.
Parah-parahnya mungkin mulai abrasi di lokasi kita.
Itu permukaan tanah.
Permukaan tanah turun, jadi permukaan air laut kan naik.
Nah, jadi akhirnya berimbas nih ke sekolahan.
Lambat tahun mulai 2009 ini anak-anak total.
Udah nggak bisa main bola, nggak bisa upacara dan segala macam.
Ya kegiatan-kegiatan yang berkaitan ekstrakurikuler akhirnya sulit lah gitu.
Nah, ini akhirnya.
Fungsinya jadi apa Pak ini?
Jadi memang ini saat-saat begini kita nggak bisa memungsikan apa pun.
Jadi ya kita bisa lihat hanya lumpur, air gitu.
Ini termasuk kering nih, Bang.
Ini jauh banget gitu perbedaannya.
Kalau di saat air menggenang ini penuh air ini.
Nah, kalau kita bicara anak-anak, ini kan berarti.
Udah berapa generasi?
Murid di sekolah ini itu udah nggak bisa main, apalagi upacara di tempat lapangan.
Kalau nggak bisa upacaranya mungkin kalau saya hitung hampir 13-14 tahun ini.
Selama itu anak-anak udah nggak bisa beraktivitas.
beraktifitas di lapangan
Ini di dalam nggak sih, Bang?
Hampir mungkin 40 cm mungkin kalau.
Kalau sebelum ada ini.
Ketinggiannya bertambah atau ini?
Jadi di sini agak cetek gitu.
Kalau di dalam lebih itu dia.
Sekitar 20.
Sentian lah ya.
Yang di pinggir.
Yang di tengah?
Yang di tengah lebih dalam.
Lebih dalam lagi ya.
Karena memang apa namanya lebih empuk posisi lumpurnya.
Ini juga kita sekolah hampir 3 kali udah.
Nah, ini tiga kali ditinggiin, setiap kali meninggikan berapa senti?
Ada tahap pertama itu kan di dasar sekali itu hampir 70 cm pertama.
Lalu 50, ya ini yang terakhir nih sekitar 40.
Tambah 40, 100, hampir 2 meter.
Hampir 2 meteran memang.
Kalau nggak ditinggiin,
Kita nggak bisa aktivitas belajar sama sekali, total.
Ini pun kadang-kadang kalau masuk musim barat kayak kemarin.
Aktivitas belajar sama sekali nggak bisa.
Tapi kita nikmati semuanya gitu. Ini proses.

Yang penting anak-anak bisa belajar tetap dengan segala keterbatasan. Bisa belajar ya, Bang ya.
Kita lihat ruangan lain, Bang.
Ini kita kalau bicara, tadi kan diceritain kalau rob itu airnya tinggi.
Kadang sampai masuk.
Ini kondisinya seperti apa Bang kalau banjir?
Kalau posisi air naik di sini, memang 1 jam 2 jam ini terendam.
Cuma ini posisi air naik, makanya ini dibuat.
Sampai kelar.
Ini tanggul-tanggul.
Ini biar air nggak masuk.
Air nggak masuk. Nah itu.
Biar hanya airnya aja yang masuk, sampah nggak masuk.
Sampah. Selain sampah, risikonya apa yang bisa masuk, Bang?
sampai masuk ke dalam kalau misalnya nggak ada tanggul ini
Karena memang kan ini bebas saja air itu masuk ke ruang-ruang kelas.
Dan itu kejadian banjir air masuk kelas itu berapa waktu sekali?
Memang belakangan ini setelah abrasi kita total ini, dalam setiap satu bulan siklus air pasang itu pasti ada terendam.
Purnama selama satu pekan itu berisiko terendam.
Hari dalam satu bulan itu ada.
Kalau memang, kalau dulu kan kita bicara perhitungan gitu.
Mungkin per setengah tahun sekian gitu baru ada.
Itu pun kalau robnya sangat besar.
Tapi kalau sekarang udah nggak bisa.
Memang alam yang luar biasa ini dahsyatnya gitu.
Dan tidak ada penanggulangan.
Akhirnya ini berdampak ke kita semuanya.
Ngomong soal penanggulangan, sempat diadukan nggak sih kondisi seperti ini kepada pemangku kebijakan?
Bukan lagi diadukan.
Tahun-tahun politik itu bupati, calon-calon bupati itu datang dan
Bukan hanya berjanji, mereka melihat realita yang ada gitu.
Penurunan daratan yang terjadi di Jakarta, Semarang, Surabaya atau kota besar lainnya di pantai utara Jawa.
Bisa jadi langsung memancing reaksi dan aksi pemerintah untuk menahan dampak dan lajunya.
Namun di sini, di desa yang bertetangga dengan ibu kota negara, warga hanya bisa berharap.
Pemerintah segera hadir sebelum desa mereka tenggelam.
Pak, jauhnya 3 km lebih lah, gitu jauhnya, Pak.
Sekarang laut di pinggir mata ya.
Rumah Asrari ini bahkan sudah 6 kali ditinggikan dasar dan badan bangunannya.
Namun kondisinya masih tidak normal.
Berarti kalau Bapak ukur nih dari sebelum ditinggikan sampai Bapak tinggikan terakhir.
Total udah berapa meter Bapak tinggikan?
Lumayan 3 meter itu. 3
Lumayan.
Meter. Nah, sekarang ini tinggal satu jengkal ya. Iya.
Jarak antara atap sama kepala saya tinggal satu jengkal.
Terus, Pak, ya.
Kalah sama jalan, kalah sama tanah ya.
Lagi kalah juga duitnya untuk biaya itu.
Soalnya semakin lama semakin bahan kan meningkat itu.
Kita nggak bisa juga kan bahan bakunya itu udah semakin nggak ada gitu.
Kayak tanah-tanah yang dibuangin apa itu.
Rumah Astrari hanya satu dari ratusan bangunan di luar Batang yang perlahan terbenam.
Sebagai tukang bangunan, Arifin hafal betul.
Siapa saja yang telah menggunakan jasanya untuk meninggikan rumah setiap 3 sampai 5 tahun sekali.
Jika tidak ditinggikan, rumah-rumah ini akan terbenam di bawah permukaan jalan atau terendam air laut.
Kalau diinget-inget sih hampir nggak kehitung.
Ya udah puluhan rumah di sini.
Dari yang renovasi ringan sampai bongkar total, sampai dari lahan ya.
Itu udah puluhan rumah.
Rata-rata ditinjaunya berapa tinggi, Pak? Rata-rata.
Umumnya paling rendah ya nggak ada yang di bawah 50, 80, 1 meter.
Kalau nggak salah saya pertama jadi dari ngenekin sampai tukang itu 95-an ya, 95.
Ya itu kalau banjir pasang dulu kan waktu belum di dam itu pasang laut aja, bukan banjir 5 tahun ya.
Nah, ini karena peninggian apa namanya ini air.
Air bumi yang kita injak sama pasang laut tuh udah tinggi pasang laut.
Tentu saja warga yang rutin meninggikan rumahnya adalah warga yang berkemampuan.
Bagi Deswita, jika rumahnya tidak ditinggikan setiap 3 tahun, tidak akan bisa ditinggali.
Ada 3 tangga baru dari atas jalan ke atas. Terus di dalamnya itu 4 meter tinggi ke plafon.
Kalau ya kayak begitu, kalau masuk kita nunduk.
Plafonnya udah dihabisin, udah diuruk, uruk-uruk jalan terus gitu.
Terakhir habis ninggiin jalan ini, jadi dia udah turun ke bawah.
Di jantung Provinsi Jawa Tengah, kondisi serupa dialami warga Tambak Lorok, Kota Semarang.
Sebagian rumah warga terbenam oleh jalan, juga tergenang banjir rob.
Khas pesisir pantai utara Jawa.
Pemerintah daerah selama ini rutin meninggikan jalan akses desa agar tidak kalah tinggi dari permukaan laut.
Namun Mustarom dan warga lainnya harus merogoh kocek pribadi untuk meninggikan dasar dan bangunan rumah.
Agar tidak tenggelam saat rob datang dari laut.
Untuk meninggikan dasar dan bangunan rumah, warga membutuhkan 8 sampai 10 truk puing atau tanah uruk.
satu truk puing atau tanah uruk adalah delapan truk puing
300 sampai 500 ribu rupiah.
Harga tersebut belum termasuk jasa bongkar dan uruk sebesar Rp200.000 sampai Rp300.000.
Masuk. Seperti ada bantuan dari Dinas Perikanan ini juga.
Ini alhamdulillah kan sering dibantu pemerintah.
Agak mengurangi lah banyu pasangnya.
Kalau saya sendiri mendirikan rumah itu tahun 19.
Itu pondasi mulai dasar sampai bangunan itu 2 meter.
Masalah jalan itu sampai sekarang kan kelihatan rumah saya itu.
Itu sudah 4 kali jalan ini. Ya.
Senasib dengan Kampung Luar Batang di Jakarta dan Tambak Lorok di Semarang.
Kondisi Kampung Beting yang terletak di pesisir utara Kabupaten Bekasi ini lebih kritis.
Hampir menyerah dengan penurunan darah.
Selatan, kini hanya tersisa 15 keluarga yang bertahan dan mempertahankan rumah agar tidak tenggelam.
Rumah Misar misalnya.
Dulu memiliki pintu setinggi 3 meter.
Kini, pintu dan rumah Misar hampir kalah dengan tinggi badannya meskipun Misar dalam posisi duduk.
Senti. Ya, setani rumah saya ini kan 3 meter, Pak, tingginya. Iya, saya uruk lagi, saya uruk lagi, saya uruk lagi. 1,5.

Masih ada air segini.
masih ada air
Tinggi berarti ya.
Iya, rumah saya dulu paling tinggi.
Ya gubuk lah, bukan rumah gubuk gitu.
Ini kalau musim barat begini, ya ini kan namanya barat ya.
Itu siang, Pak, lalapnya.
Nah, ntar kalau musim timur itu malam.
Bukan main, Pak, jauhnya.
Katakan apa tadi itu Bapak.
Pak Sekdes ya.
Itu 3 km lebih lah.
Itu jauhnya, Pak.
Laut di pinggir mata ya.
Pinggir mata.
Dan juga penghuni dulu, Pak, banyak.
Itu hampir 150 kakak.
Ya sekarang mah tinggal berapa biji itu hanya pakai cek.
Tinggal ada dua apa 15.
15 kalau nggak salah.
Ya dasarnya itu, Pak.
Namanya pada pindah.
Yang punya modal pada pindah.
Jadi saya emang saya pengen bikin gubukmu.
Ninggiin juga nggak punya modal.
Mau pindah kampung emang nggak punya tanah.
Ya kalau saya sih pengennya sih.
Namanya keluhan masyarakat mah.
Pengen juga ini namanya dikasih pengerasan.
Bagaimana kampung ini supaya utuh.
Dikasih dam gitu.
Dikasih tanggul gitu Pak ya?
Bagaimana caranya ini supaya kampung jangan habis.
Kurtubi selaku aparat desa memaparkan.
Bahwa kampung ini dulu memiliki keanekaragaman hayati yang kaya.
Tetapi hal itu berangsur berubah.
Setelah menjamurnya tambak udang dan ikan.
Kalau dulu tahun 1960-an ke bawah, 50, 60, 70.
Menurut kisah dari kakek buyut.
Bahwa secara global Desa Pantai Bahagia yang ada di Kecamatan Muara Gembong itu.
Keanekaragaman hayati sangat sangat lengkap.
Mulai dari primatanya.
Terus jenis hewan dari kelompok kucing.
Kucing hanya singa aja mungkin sama cita yang nggak ada di sini.
Jenis harimau Jawa masih ada di sini.
Kemudian primata juga masih banyak.
Bukan lagi ratusan ribu, tapi jutaan.
Kemudian juga burungnya, buayanya di sungai-sungai.
Mangrove sebagai benteng utama dari Green Belt ini sudah banyak yang hilang.
Pembukaan lahan secara sporadis tadi untuk pemanfaatan tambak ikan dan udang.
Kemudian menurut data dari Bapeda Provinsi tahun 2015 juga.
Dikatakan bahwa tahun 1980-an.
Pada tahun 2015 ya saya dapat.
Itu sudah 3 km hilang garis pantai kita.
Jauh dari titik awal waktu itu di ujung muara.
Itu sejauh lebih dari 3 meter.
Dan abrasi ini, saya bilang abrasi ya, secara masif terjadi, menghilangkan lahan, menghilangkan hunian.
Terus setiap tahunnya itu 10 sampai 20 meter abrasi itu hilang masuk.
terus setiap tahun ini kita bisa menggunakan hunian